Inilah video amatir yang diambil oleh Babinsa.
Kecamatan Klari, Kabupaten Karawang.
Video tersebut merupakan kondisi rumah Dr. Wayan.
Warga Dusun Pasirwaru, Desa Karanganyar, Karawang, Jawa Barat.
Tak hanya isi rumah yang penuh dengan tumpukan sampah.
Ruang praktik juga dipenuhi sampah.
Meski kondisi rumah dan ruang praktik penuh sampah,
Menurut warga sekitar,
Pasien yang berobat ke Dokter Wayan cukup banyak.
Pasien datang dari berbagai wilayah di Kecamatan Klari.
Selain dikenal murah dan manjur,
Sang dokter bahkan kerap membantu warga tidak mampu.
Dengan menggratiskan biaya pengobatan.
Banyak banget itu sampah apa.
Plastik-plastik kresek, yang hitam, yang pokoknya banyak deh.
Kayak kebun apa tuh? Kebun bambu lah gitu.
Kayak tempat pembuangan sampah.
Ya, nah gitulah, betul.
Di tempat prakteknya juga banyak, Bu, sampah?
Kertas-kertas juga sampai bertumpuk-tumpuk.
Usai menjadi viral di media sosial Kamis pagi.
Dinas Lingkungan Hidup, Damkar, Dinsos, dan BPBD.
Serta Dinas Kesehatan Kabupaten Karawang.
Serta warga sekitar bergotong royong membersihkan rumah dokter.
Kondisi seperti ini.
Berapa tahun, Pak?
Nggak tahu persis sih.
Karena saya biasanya cuma sampai sini. Oh, sampai.
Itu aja ya.
Sampai depan pintu aja, Pak.
Biasa kerabat Dr. Wayan menambahkan,
Saat ini Dr. Wayan tengah berada di Bali dan belum berkomentar.
Adapun mengenai kediamannya yang menjadi viral.
Setelah pembersihan dan perbaikan, masyarakat sekitar berharap
Dr. Wayan tetap membuka praktik pengobatan di rumahnya.
Selain pengobatannya dinilai manjur,
Dr. Wayan dikenal ramah dan dermawan terhadap pasien yang kurang mampu.